Jakarta Warehouse Project kembali untuk tahun ke-11.
DWP membawa 69 musisi musik elektronik lokal dan mancanegara.
Yang akan menghibur ribuan penikmat EDM selama 3 hari.
Setelah sebelumnya sempat mendapat penolakan beberapa ormas,
Pemprov DKI Jakarta akhirnya memberikan izin penyelenggaraan DWP.
Izin tersebut diberikan usai pihak panitia menjamin.
Untuk tidak melanggar aturan, khususnya bebas dari narkoba.
Selain itu, penyelenggaraan acara musik berkelas internasional ini.
Berpotensi menghasilkan pajak yang mencapai miliaran rupiah.

Oleh undang-undang dan peraturan daerah, yaitu kegiatan musik. Data yang kita terima.
Dari setoran pajak penyelenggara di tahun 2017, ada dua objek pajak yang dikenakan. Di 2017 itu kurang lebih untuk pajak makan minum tadi itu sebesar 2,5 miliar dengan penyelenggara 2 hari, dan juga untuk hiburannya kurang lebih sekitar 7,5 miliar.
Di hari pembuka, party goers dihentak oleh musik-musik kencang.
Dan diajak bernyanyi bersama dengan lagu-lagu hits dari Z.
Di panggung utama Garuda Land.
Hari ini line up-nya seru banget.
Apalagi nanti ada Zedd sama Martin Garrix.
Gak sabar sih buat mereka.
Kayak semua suasananya itu rame banget.
Udah gitu banyak berbagai jenis target di sini.
Penampil penutup yang ditunggu-tunggu di hari pertama adalah DJ.
Sekaligus produser asal Belanda, Martin Garrix.
Selama sekitar 2 jam, pencipta lagu In the Name of Love ini.
Menggoyang para Gerixers.
Ini adalah kunjungan ketiganya di DWP setelah sempat mampir.
di gelaran dua ribu empat belas dan dua ribu enam belas
I miss Jakarta.
Seperti jalan hidup Martin Garrix.
Jakarta Warehouse Project masih akan terus bergulir.
Untuk hari kedua dan ketiga pada 14 dan 15 Desember.
Masih akan banyak nama-nama besar musik elektronik.
Yang akan tampil seperti
Tim Liputan CNN Indonesia.